Hukuman penjara, Bu.
Maksud kamu Andin pernah dihukum penjara?
Saya angkat telepon dulu ya.
Sekarang saya udah di rumah Bapak.
Kalau Bu Rosa.
Kita.
Mantan suaminya Bu Andin, Pak.
Tadi juga bahkan Pak Nino sempat datang ke sini.
Sedang membicarakan soal status.
Bu Andin dan Pak Nino.
Nino.
Mama saya sekarang di mana?
Bu Rosa lagi bicara berdua, Pak.
Dengan Mirna di ruangan kerja Bapak.
Sekarang juga saya balik ke Jakarta.
Mas, kenapa sih, ada apa?
Ini semua tolong dibersihin ya.
kita balik ke jakarta
Kenapa sih?
mas kenapa mas
mas kenapa sih
Mama udah tahu kalau kamu mantan istrinya Nino.
Dan sepertinya mama banyak bertanya untuk mencari tahu ke Nino dan ke.
Dan saya khawatir kalau mama tahu kalau kamu itu mantan napi.
terus gimana ya mas
Kamu ngapain di sini?
Uya dapat tugas dari Bu Rosa buat jaga ruangannya supaya nggak ada yang masuk.
Bu Rosa di dalam.
Iya, lagi bicara sama Mirna.
Saya mau masuk.
Waduh, waduh, nggak bisa Pak Randy, nggak bisa.
Oh iya, saya diperintahin Pak Al buat ketemu Bu Rosa, ya. Jadi minggir.
Tunggu Pak Randy, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Pak Randy dapat tugas dari Pak Al, sedangkan saya bawa tanggung jawab dari Bu Rosa.
Jadi mohon maaf Pak Randy.
Uya nggak ngizinin Pak Randy masuk.
Ya Ren, gimana?
Iya Pak, Bu Rosa ada di ruangan kantor Bapak bareng Mirna dan pintunya dikunci, Pak.
Uya ditugaskan di depan pintu untuk menjaga biar nggak ada orang yang bisa masuk, Pak.
Ini sepertinya Bu Rosa lagi minta keterangan dari Mirna dan gak mau diganggu, Pak.
Oke, sekarang kamu terus awasi. Ini saya udah OTW Jakarta.
Ya Allah, masalah apa lagi kali ini?
Kalau Mama Rosa akhirnya tahu kalau aku terdakwa pembunuhan Roy.
Apa yang bisa aku lakuin untuk meyakinkan mama?
Kalau aku bukan pelakunya.
Bahkan aku sama Mas Al aja belum berhasil nemuin tukang ojek itu.
Saya mau tanya sesuatu ke kamu.
Kamu sudah lama kenal sama Andin?
Apa kamu sudah kenal Andin?
Waktu dia cerai sama Nino.
Saat itu Andin sedang menjalani hukuman.
Kamu tahu hukuman apa?
Saya udah gak mau bohong lagi sama Bu Bos.
Saya nggak tahu sebenarnya.
Apa boleh saya membicarakan ini sama Pak Bos?
Kamu takut sama Aldebaran?
Kamu gak perlu khawatir, Mirna.
Saya nggak akan biarkan Al memecat kamu.
Asal kamu jujur sama saya.
Saya tanya sekali lagi.
Hukuman yang dimaksud itu, Bu?
Hukuman penjara, Bu.
Andin pernah dihukum penjara.
Saya kenal dengan Andin di sel penjara.
ia mantan bread
No.
Saya di penjara dulu karena saya pencopet.
Tapi Bu, benar Bu, semenjak saya keluar dari penjara saya udah insaf.
Saya mau kerja yang benar, saya mau jadi orang yang benar, Bu.
Terus Andin dihukum karena kasus apa?
Yang jelas, Mirna.
Andin terdakwa kasus pembunuhan.
Kasus pembunuhan. Pembunuhan siapa?
Saya nggak tahu, Bu.
Karena pada saat itu Andin gak cerita sama saya.
Yang saya tahu, Andin ditangkap karena dituduh membunuh laki-laki.
Tapi apa terbukti atau tidak Andin membunuh.
iya bu bos
Didakwa bersalah.
Dan Andin harus menjalani hukuman 4 tahun penjara, Bu.
Tadi aku sempet ke salon dan ketemu sama perempuan.
Dan aku kayaknya udah pernah berapa kali ketemu sih sama perempuan itu.
Dia bilang kalau perempuan yang dihamili Roy itu adalah.